Puluhan siswa kategori anak berkebutuhan khusus atau ABK di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Memperingati Hari Autisme Sedunia pada Selasa siang.
Mereka belajar dan bermain bersama dengan siswa non-ABK lainnya.
Dalam rangka peringatan Hari Autisme Sedunia yang jatuh pada Selasa ini,
Puluhan siswa kategori anak berkebutuhan khusus di Sekolah Islam Terpadu Nurul Fikri Makassar, Sulawesi Selatan.
Menggelar ajang bermain dan belajar bersama.
Acara ini melibatkan orang tua murid dan siswa lainnya dari anak non-ABK.
Di kesempatan tersebut, beberapa siswa berkebutuhan khusus menampilkan kepiawaiannya dalam pentas seni.
Seperti membaca ayat suci Al-Quran, berpuisi, dan bernyanyi vokal grup bersama dengan guru pembimbing.
Selain itu, untuk menghilangkan sikap diskriminatif terhadap penyandang autisme,
Pihak sekolah yang menggelar kegiatan ini juga turut meresmikan sebuah tugu.
Yang dinamakan Tugu Anti Diskriminasi terhadap sesama siswa.
Ditunjuk juga duta anti diskriminasi kepada para siswa yang telah terpilih. Jadi memang pola pembinaan kami di sini inklusi, di mana anak-anak itu berinteraksi dengan teman-temannya dalam satu kelas atau dalam satu lingkungan. Ini diharapkan agar mereka bisa lebih cepat dalam
Kemudian juga mereka ketika keluar ke masyarakat sudah bisa mengadaptasikan apa yang mereka peroleh di sekolah dengan lingkungan di sekitarnya. Sementara itu, orang tua dari anak berkebutuhan khusus pun mengaku senang dengan diselenggarakannya kegiatan ini.
Pada Hari Autisme Sedunia yang jatuh pada 2 April ini,
Rencananya kegiatan serupa akan terus digelar oleh pihak sekolah.
Guna menciptakan dan mengkampanyekan sikap anti diskriminasi terhadap para anak berkebutuhan khusus di seluruh dunia.
Reinhard Soplantila, kontributor Kota Makassar, Sulawesi Selatan.